Seorang warga Jambi ditangkap tim Densus 88 Mabes Polri karena diduga terkait dengan jaringan teroris.
Polisi belum memastikan apakah terduga masuk dalam kelompok bom Kampung Melayu.
Kapolresta Jambi memastikan bila warga berinisial M yang tinggal di rumah kontrakan di Kecamatan Alam Barajo, Jambi merupakan terduga teroris.
Terduga teroris ini ditangkap pada Senin sore oleh Densus 88 Mabes Polri. Nah, ini dia. Nah, Nih, Ini dia. Ya. Kita keluar bang ya. Di sini dia kan. Ini nggak nampaknya bang, kita pindah sini aja ya. Kita Polisinya. Ini polisi. Nah, kita pindah sini bang ya. Nah, polisi. Tuh, udah merah tuh polisi bapak tuh kan. Dari olah tempat kejadian perkara di

terduga teroris ini ditangkap pada senin sore oleh densus delapan puluh delapan mabes polri